Hamba memohon kepadamu.
Lindungilah selalu Pajajaran dari kehancuran.
Jikapun hamba harus berkorban demi Pajajaran.
Jangan biarkan Pajajaran jatuh ke tangan orang-orang yang tamak.
Melawan kebatilan ya Allah.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Jangan biarkan kami ke jalan kesesatan ya Allah.
Berikan kami petunjukmu ya Allah.
Karena Engkaulah yang maha mendengarkan doa kami.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Kami pun juga memohon kepadamu ya Allah.
Lindungilah Raka Walang Sungsang.
Di mana pun Raka Walangsungsang berada sekarang, ya Allah.
Dan kembalikanlah lagi Raka Walangsungsang ke sisi kami, ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
amin ya rabbana
Mengapa hati hamba masih juga belum tenang?
Aku harus kembali ke Pajajaran.
Yang telah menyatakan setia kepadaku.
Kita akan menghancurkan Pajajaran.
Prabu Siliwangi.
Wangi.
Kerajaan Pajajaran sekarang jatuh.
Dan terpuruk Kisanak Nisanak.
Bencana alam di mana-mana.
Dan pemberontakan di mana-mana.
Tah eta dulur-dulur aing, saudara saya.
Benar kata Prabu Gusti Amuk Marugul teh.
Sekarang teh Prabu Siliwangi teh dalam memimpin.
Teh tidak cakep, tidak adil di negeri kita ini.
Prabu Siliwangi, raja yang jolim.
Dia senang yang membunuh warga yang tidak berdosa.
Benar, Prabu Siliwangi raja yang jahat.
Benar, Raja Siliwangi, Raja yang jahat.
Ya, tenang, tenang semuanya ya.
Nanti teh dijelaskan.
Tenang kalian semua.
Redam semua amarah kalian.
Aku mempunyai jawaban dari semua kekacauan ini.
Tapi yang aku harapkan.
Kalian semua warga-warga Pajajaran bisa bekerja sama.
Apa yang harus kami lakukan, Gusti?
Tugas kalian adalah.
Siliwangi.
Untuk diturunkan tahtanya.
Oleh Raden Surawisesa.
Walaupun dia masih muda.
Mempunyai jiwa yang
Sangat begitu bijak.
Dan sangat begitu baik.
Kalau Raden Surawisesa menjadi seorang pemimpin.
Kakang.
Akan.
Lagi dan.
Ada lagi.
ridu raden surawisesa
Alam.
Di mana-mana.
Hidup Raden Surawisesa.
Hidup Raden Surawisesa.
Hidup Raden Surawisesa.
Hamba memohon kepadamu.
Lindungilah selalu Pajajaran.
Jikapun hamba harus berkorban demi Pajajaran.
jika pun hamba harus berkorban demi pajajaran
Jangan biarkan Pajajaran jatuh ke tangan orang-orang yang tahu.
Kita tidak akan pernah tahu.
Apa yang akan terjadi ke depan.
Sudah menentukan jalan hidup kita.
Jika aku harus mengorbankan nyawa.
Aku mohon kepada kalian.
Agar kalian bisa menjaga putra putri kita.
Untuk membangun Pajajaran yang lebih baik lagi.
Kami akan selalu mendoakan.
Dan juga kedamaian Pajajaran.
Punya kakak seperguruan seperti kamu.
Sebagai tanggung jawabku terhadap guru.
Aku sendiri yang akan menghentikan semua kejahatanmu, Nyi Rompang.
Saya siap ikut bertempur bareng Nyi Iroh.
Ki, ini teh bukan main-main, Ki.
Ini teh mau perang.
Nanti kalau Aki gugur di sana.
Terus Nyai bercandanya sama siapa tuh?
Sok bersandar saja.
Tong ngomong gitu atuh.
Wani pergi ke medan pertempuran.
Masa saya laki-laki tidak boleh ikut bertempur ke medan pertempuran?
Taruh di mana wajah saya yang ganteng ini?
Atuh malu atuh.
Kalau ngedon saya di kerajaan.
Ya sudah atuh.
Mari kita bela Pajajaran sampai titik darah penghabisan ya, Ki ya.
Kamu juga ngambil punya saya.
Aduh, sudah, sudah, sudah.
Atuh jangan bercanda.
Ini teh mau perang.
Duh, bagaimana sih?
Sok, mangga atuh.
Intip deui, Ki Aman.
Ini adalah pertempuran besar.
Tidak boleh ada yang melakukan gerakan sendiri-sendiri.
Kalian harus patuh.
Kepada pemimpin kalian yang sudah ditentukan kemarin.
aduh agak terserah
Nama besar Pajajaran sedang dipertaruhkan.
Kejayaan Pajajaran berada di pundak kalian semua.
Berjuanglah kalian dengan segenap jiwa dan raga.
Hilangkan rasa takut.
Percayalah, keangkara murkaan, kezoliman, semuanya akan binasa.